Pelabuhan kapal feri Jangkar Kabupaten Situbondo tampak padat pada Selasa pagi.
Pasca berakhirnya pelarangan mudik dan pengetatan mudik.
Jumlah pemudik tujuan Pulau Sapudi ini masih padat.
Mereka pun harus antre membeli tiket di loket lantaran tugas mengatur mereka untuk menjaga jarak.
Tugas juga mengusir pemudik yang antre di loket tanpa menggunakan masker.
Meningkatnya arus ini diakui oleh para pemudik sebagai mudik yang tertunda.
Pelarangan dan penyekatan mudik yang dilakukan selama ini membuat mereka mengurungkan niatnya mudik ke pulau.
Mereka rata-rata adalah perantau yang bekerja di Pulau Bali.
Banyaknya pemudik yang hendak menyeberang membuat otoritas pelabuhan dan kantor Syah Bandar.
Bersama Otoritas Pelabuhan KSOP Panarukan mewajibkan tes Jinos pada calon penumpang.
Alat pendeteksi COVID-19 ini dihadirkan Kementerian Perhubungan.
Untuk memantau penyebaran COVID-19 di pelabuhan antar pulau sekitar Madura.
Bahkan hari ini, pihak pelabuhan melakukan 100 tes Genos kepada pemudik secara acak.
Dari 100 tes yang dilakukan, tugas tidak menemukan adanya pemudik yang positif.
Menindaklanjuti kunjungan Pak Dirjen maupun Direktur Lala.
Kebetulan kami juga diberikan bantuan Genius.
Ya, di mana diberikan kantong sekitar 400.
Dan operator kami tentunya dibantu oleh UB Berantah.
Yang di mana kemarin PW Berantas juga melakukan roadshow di Sapudi maupun Raas.
Hari ini jadwalnya di Jangkar.
Tentunya masih pengendalian.
dan tetap berjalan
Laksanakan sesuai dengan himbauan dari pemerintah.
Ya tentunya nanti Setelah acak. Acak atau gimana?
Karena kami juga mendapatkan bantuan sekitar 400 ke depan.
Sesuai dengan arahan.
Kita berdoa dan juga bisa mendapatkan alat tersebut dan operator. Hasilnya.
Mengantisipasi keberatan penumpang menuju pulau di Sumenep, Madura.
Otoritas pelabuhan bersama TNI Polri.
Masih akan melakukan pengetatan pengendalian transportasi laut.
Situbondo, Jawa Timur.